Ratusan penumpang yang kembali setelah mudik ini berdesakan memenuhi pintu feri Dharma Kartika.
Untuk keluar menuju dermaga di Pelabuhan Jangkar Situbondo, Jawa Timur, Sabtu malam.
Membludaknya jumlah penumpang di dalam kapal membuat penumpang harus bergelantungan di bibir kapal.
Merasa penuh sesak di ruang kapal, seorang penumpang perempuan nekat turun dari bibir kapal.
Meski kesulitan, akhirnya ia keluar dari kapal dengan barang bawaannya.
Rencana tujuan ke mana?
Di dalam penuh sesak atau gimana?
Terus kenapa kok sampai manjat gitu untuk keluar?
Nggak ada tempat sudah ya.
Selain itu, feri yang datang dari Pulau Raas itu dipenuhi pengendara sepeda motor dan 5 mobil.
Banyaknya penumpang yang hendak kembali bekerja membuat feri berkapasitas 300 orang tersebut penuh sesak.
Ribuan penumpang Sabtu sore masih memadati stasiun Kutoarjo.
Kabupaten.
Purworejo, Jawa Tengah untuk kembali ke sejumlah wilayah, di antaranya Jakarta, Bandung, dan Surabaya.
PT KAI Daop 5 Purwokerto mencatat pada Jumat 5.688 penumpang berangkat dari stasiun Kutoarjo.
Adapun pada Sabtu jumlah penumpang yang berangkat 5.338 orang.
Bagi para penumpang yang telah memiliki tiket keberangkatan.
Yakinkan tanggal keberangkatan dan selalu menjaga.

Pengguna layanan jasa PT KAI telah tiba di stasiun kereta api area Daop 1 Jakarta pada Sabtu.
Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta Eva Chairunisa Sabtu siang mengatakan.
Peningkatan jumlah penumpang pada arus balik akan berlangsung sampai Selasa 10 Mei.
Antisipasi dilakukan yakni dengan cara menempatkan petugas pelayanan di berbagai area di stasiun.
Untuk mengatur flow.
Penumpang yang tiba agar tidak terjadi penumpukan di satu titik tertentu.
Eva mengimbau pengguna layanan jasa PT KAI agar selalu menjaga barang bawaan.
Sehingga tidak tertinggal di kereta.
Mengingat akan ada peningkatan jumlah penumpang yang tiba di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hingga Sabtu malam, lalu lintas di Jalan Raya Kalimalang.
Duren Sawit, Jakarta Timur masih padat.
Pengendara harus antri panjang menuju Bekasi.
Iya, sementara itu arus balik.
Di jalur Pantura Pekalongan, Jawa Tengah ini justru dipadati oleh kendaraan dari Jakarta menuju ke Semarang.
Hal ini merupakan dampak pengalihan arus karena adanya pemberlakuan one way di dalam tol.
Lalu lintas di Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur masih mengalami kepadatan.
Pengendara harus antre panjang menuju Bekasi, Jawa Barat.
Kepadatan terjadi lantaran diberlakukannya sistem one way atau satu arah.
Di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Pengendara yang hendak menuju wilayah Jawa Barat ataupun Jawa Tengah terpaksa melintasi jalur arteri. Kok nggak masuk tol, Bang? Tolnya ditutup. Ditutup. Iya, one way. Jadi udah berapa jam tadi nih? Apa? Macet udah berapa jam? Udah macet? Udah 2. 2 jam? Iya. Bang, ini gimana?
Sabtu malam, antrian kendaraan masih terlihat di jalan tol Jakarta Cikampek menuju Jakarta.
Kepadatan kendaraan terjadi antara lain di jalan keluar tol Cikampek di Simpang Halim, Jakarta Timur.
Jalan keluar tol ini juga menjadi penghubung kendaraan yang akan menuju jalan tol Jagorawi.
Petugas memperkirakan antrian kendaraan masih akan terjadi hingga arus balik berakhir atau sampai besok malam.
Sementara itu, arus balik kendaraan di jalur Pantura Pekalongan, Jawa Tengah justru dipadati kendaraan dari Jakarta menuju Semarang.
Hal ini merupakan dampak pengalihan kendaraan dari Jakarta menuju Semarang melalui jalur Pantura.
Karena adanya pemberlakuan one way di jalur tol.
Akibatnya, jumlah kendaraan di jalur Pantura membludak pada Sabtu sore.
Selain itu, menurut seorang pemudik Rudi Harto.
Hampir setiap memasuki kota di sepanjang jalur Pantura mengalami kemacetan.
Bahkan, perjalanan dari Jakarta menuju Pekalongan melalui jalur Pantura memakan waktu 14 jam.
Padahal, ia berharap mudik pada saat arus balik berjalan lancar.
Namun, pemberlakuan one way membuatnya harus melakukan perjalanan melalui Pantura menuju Pekalongan.
Berapa jam itu, Pak?
Dari Bekasi hitungannya.
Macet di berapa titik itu, Pak?
Kalau untuk macet ya di semua titik lah.
Semua titik ya.
Ini kita telah melakukan rekayasa lalu lintas dengan melakukan barikade di titik-titik yang penyumbatan kemacetan.
Sehingga bisa dilihat oleh rekan-rekan sendiri aktivitas maupun arus kembali ke Jakarta.
Juga arus yang berasal dari Jakarta sudah lancar.
Petugas kepolisian berharap pengguna jalan bersabar saat melintasi titik-titik kemacetan di jalur Pantura.
Tim Liputan CNN Indonesia.